Bade ke mana?
Anu, teman saya menemukan motor saya di Bandung.
Oh ya sudah pasti rapi dong.
Kita mau rekreasi dulu.
Ke anu apa?
Tahu nggak waterboom?
Waterboom itu tempat rekreasi.
Ke rumah ukur sampai kuping Akang.
Ini ukur pakai tali kan?
Lah ini mah sekuping juga tidak sampai sepuser ini mah.
Ini kuburan istri saya, cuy.
Kamu tuh jangan macam-macam kamu.
Kamu tuh tukang pompa.
Apa tukang kuburan sih?
Bagaimana ini kuburan, Pak?
Kecil atuh panjangin.
Ada gajah di balik batu.
Jangan diam-diam begitu.
Kamu.
Gimana sih tadi kamu bilang?
Segitu.
Amin. Apa-apa? Habis. Pulsanya. Baterainya. Tukar baterainya sama handphone kamu. Yeah.
Handphone Bapak beda tuh sama handphone Sobri. Kumaha tuh? Coba aja dulu. Gimana nyobanya? Nggak dicas dulu Bapak di rumah.
Tumben isinya rendang. Iya, kita makan enak kan?
Akang teh seneng Neng ngebatalin niat berangkat ke luar negeri. Akang teh sayang banget sama Neng.
Akang teh pengen ngebahagiain Neng. Kan itu janji Akang sama Neng.
Kalau aja ada kerjaan yang penghasilannya lebih gede dari ojek, apa aja nih, apa aja, pasti akan.
Kerjain biar Neng bahagia. Senyum atuh, Neng.
assalamualaikum ya sih
Siapa yang pacaran? Aa habis cuci.
Piring.
Telepon malam Minggu, kenapa?
Kamu baik-baik ya.
Dang, ada kabar penting, Dang. Dang.
Buka atuh, oi.
Kamu sekarang ke rumah Pak Dadang.
Saya juga udah sewa ambulan buat bawa pulang si Iko. Iya.
Jenazah bisa dijemput jam berapa ini?
Maaf Kang, ternyata salah informasi.
Maksudnya bagaimana salah informasi?
Ternyata yang meninggal itu Ikoh binti Engkus, warga Kuningan.
Bukan Iko binti Engkus istrinya Kang Dadang.
Cang, saya ini teh lagi bersedih, Cang.
Kalau saya sedih kamu bercanda, saya bisa ngamuk, Cang.
Sumpah, Kang, demi Allah.
Kenapa nggak bilang dari kemarin?
Saya udah keburu sewa kursi, kasih tau orang-orang, kasih makan rendang lagi.
Kemarin teh Akang ditelepon dari kantor tapi gak diangkat-angkat.
Saya juga semalam ke sini gedor-gedor pintu, tapi akangnya nggak bangun-bangun.
Saya lagi nginep rumah mertua, ngurus pemakam.
Jadi maksudnya sebetulnya yang meninggal itu bukan Iko istri saya begitu?
Pah, berarti mama nggak jadi meninggal?
Mama tidak jadi meninggal.
Ambulans langsung dibatalkan ya.
Mumpung masih pagi, masih bisa diambil duitnya.
Sana cepet. Ya.
Pak Mustaqim juga titip salam.
Alah, mustaqim, mustaqim. Bikin susah hidup saya kamu.
Dang. Dang. Hah? Kum? Kenapa, Kum?
Alhamdulillah, ternyata belum meninggal.
Esi nelpon, katanya dia itu diajak liburan sama majikannya.
Ye, bukannya bilang makasih atuh.
Si Aceng teh.
Rugi bandar tahu.
Malah pakai tahlilan.
Kasih makan orang banyak.
Pakai rendang lagi.
Saya nyesel kasihan sama dia.
Modus penipuan berhasil menemukan para pembuat jimat yang disebut-sebut.
Bisa mendatangkan uang berlipat ganda.
Termasuk penjahat yang membuat jubah kebesarannya juga sudah ditemukan.
Kamu baca yang mana tuh, Kum?
Dang, bade ke mana?
Kum? Anu, teman saya menemukan motor saya di Bandung.
Oh ya sudah pasti rapi dong.
Kita mau rekreasi dulu.
Ke anu apa?
Tahu nggak waterboom?
Waterbom itu tempat rekreasi yang ada berenang-berenangnya gitu.
Makanya kalian tuh jangan di rumah aja.
Jalan-jalan dong, piknik apa gitu.
Biar pikirannya terbuka begitu loh.
Baca koran kemarin.
Saya teh sebenarnya tahu semuanya.
Selama ini perhiasan-perhiasannya teh diumpetin sama dia.
Motornya dititipin sama saudaranya di Bandung.
Makanya sekarang mau diambil.
Nggak mau cerita-cerita sama orang.
Saya pendiam begini.
Beneran doi, Kum.
Seumur hidup saya nggak mau lagi kasihan sama dia.
Kang, Neng jadi berangkat keluar.
Sampai jumpa.